Balapan mobil listrik Formula E pada 6 Juni 2020.
Akan berlangsung di Monas dan sekitarnya.
Meski sebelumnya tidak mendapatkan izin,
Kementerian Sekretariat Negara kini telah merestui.
Soal penggunaan kawasan Monas.
Sebagai salah satu jalur lintasan balap.
Dikutip dari detik.com.
Rencana lintasan Formula E di Jakarta.
Tertuang dalam surat Gubernur Provinsi DKI Jakarta.
Dan telah ditandatangani oleh Anies Baswedan.
Dalam lampiran surat,
Trek ini memiliki panjang lintasan total 2,6 km.
Dengan total 11 tikungan.
Meski belum diketahui persis titik start dan finish dari lintasan,
Dalam rancangan ini disebutkan.
Jika mobil balap Formula E Jakarta.
Akan memutari sirkuit jalan raya searah jarum jam.
Berdasarkan skema peta.
Salah satu yang menarik perhatian adalah
Rencana penutupan lantai batu alam.
Di kawasan Monas.
Yang akan dilintasi peserta balap.
Area lantai batu alam nantinya akan ditutup.
Dengan campuran hot mix atau aspal semi permanen.
Yang kemudian dibongkar kembali saat balapan usai.
Meski telah mendapat izin Menteri Sekretariat Negara.
Penggunaan kawasan Monas sebagai lintasan balap.
Justru tidak mendapat restu.
Dari tim ahli cagar budaya Provinsi DKI Jakarta.
Hal ini berbeda dengan surat dari Gubernur Anies Baswedan.
Yang telah diajukan kepada Menteri Sekretaris Negara.
Yang menyebut telah mengantongi rekomendasi.
Tim Ahli Cagar Budaya Provinsi DKI Jakarta.